Seakan sudah menjadi sebuah kewajiban dalam menentukan penetapan awal Ramadan.
Kementerian Agama akan melakukan sidang isbat bersama para ulama.
Ormas Islam, MUI, anggota DPR hingga perwakilan LAPAN dan juga BMKG.
Namun tahukah Anda seperti apa penentuan awal Ramadan di awal berdirinya negara Indonesia?
Tim Litbang CNN Indonesia mencoba merangkumnya untuk Anda.
Awal Ramadan maupun Idul Fitri saat itu ditentukan oleh masing-masing ketua adat.
Dengan cara melihat munculnya bulan baru di ufuk barat.
Setiap ketua adat memiliki penghitungan masing-masing.
Sehingga awal Ramadan maupun Lebaran sering mengalami perbedaan.
Meski dalam satu wilayah yang sama.
Sidang isbat penentuan awal Ramadan pertama kali dilaksanakan sekitar tahun 1950-an.
Dengan berdasar pada dalil.
Dalil serta fatwa dari ulama pada waktu itu.
Sidang isbat yang berlangsung pada saat itu bersifat musyawarah.
Di mana penetapan hasil dalam sidang merupakan kesepakatan.
Antara masing-masing perwakilan dari ormas Islam.
Pengumuman awal puasa dilakukan melalui sarana penerangan, TVRI, dan RRI.
Sidang isbat terbuka pertama kali dilakukan pada 1432 Hijriah.
Atau 2011 Masehi.
Sidang berjalan dinamis.
Para peserta sidang yang berasal dari berbagai perwakilan ormas Islam dan pakar hisab rukyat.
Diberi kesempatan untuk menanggapi hasil hisab dan rukyat secara terbuka.
Saat itulah publik dapat melihat perbedaan pendapat di kalangan ormas Islam.
Jika sebelumnya penentuan sidang isbat berlangsung terbuka dan dapat diliput media,
Namun pada 2014, Kementerian Agama menyelenggarakan sidang isbat secara tertutup.
Pelaksanaan sidang tertutup ini berlangsung hingga sekarang.
Alasannya, dalam sidang isbat banyak hal teknis yang dibahas yang hanya dimengerti oleh para ahli.
Dikhawatirkan masyarakat awam belum tentu paham jika mengikuti jalannya sidang.